Gelaran Formula E rencananya akan dihadiri Presiden Joko Widodo dan beberapa pejabat tinggi negara serta ketua partai politik.
Namun sejauh ini pihak panitia belum mendapatkan kepastian acara balap mobil listrik ini akan dibuka oleh Presiden Jokowi.
Usai menyaksikan bersama unboxing replika mobil balap Formula E, Ahmad Sahroni masih menunggu konfirmasi kesediaan Presiden Jokowi hadir di acara Formula E.
Sahroni mengatakan bahwa semua undangan kepada pejabat tinggi dan pimpinan partai politik sudah disebar, namun belum ada konfirmasi. Belum konfirmasi. Nunggu. Presidennya belum konfirmasi, Pak? Belum, belum. Berarti dari pihak panitia Semua undangan nanti kita serahkan kepada pimpinan lembaga negara tanpa terkecuali kita undang semuanya. Tapi kalau secara rundown resmi, Pak Ketua Umum Partai sama sekjennya kita undang.